Saudara, Presiden Joko Widodo enggan menanggapi kritikan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Yang disampaikan pada Rakernas 5 PDIP akhir pekan kemarin.
Jokowi menyebut kritikan ini merupakan ranah internal partai.
Pernyataan Jokowi disampaikan usai menghadiri acara yang digelar GP Ansor di Jakarta Senin malam.
Jokowi tak menjelaskan apa yang dimaksud dengan urusan internal PDI Perjuangan.
Ia juga tidak menjelaskan apa statusnya di PDIP saat ini.
Sebelumnya, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri melayangkan sejumlah kritikan terhadap pemerintahan Jokowi.
Mulai dari soal utang negara hingga kemunduran demokrasi.
Saya kira itu adalah internal partai, jadi internal PDI Perjuangan. Saya tidak akan mengomentari.
Tak hanya kritikan kepada pemerintah yang mengemuka di Rakernas 5 PDIP lalu,
Yang jadi sorotan lainnya adalah pernyataan Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani.
Yang menyinggung adanya sejumlah kader PDIP yang melanggar etika dan konstitusi.
Saat pemilihan presiden beberapa waktu lalu.
Menanggapi hal itu, Wali Kota Medan, Bobby Nasution, sebagai mantan kader PDI Perjuangan pun
Enggan mengomentari pernyataan Puan Maharani.
Menantu Presiden Jokowi ini lebih memilih menjawab bakal calon gubernur yang meramaikan kontestasi Pilkada Sumut.
Hubungan dengan adanya perilaku kader.
Dengan nada yang berat dan sambil terisak, Ketua DPR Puan Maharani sempat menangis saat membacakan rekomendasi eksternal PDI Perjuangan pada Rakernas 5 PDIP akhir pekan lalu.
Dalam pidatonya, Puan menyampaikan permintaan maaf atas perilaku kader PDIP yang dinilainya menyimpang dari etika politik pada pemilu 2024.
Tanpa menyebut nama kader yang dimaksud, Puan melemparkan kritik dan menyebut bahwa perilaku kader itu bertentangan dengan ideologi partai dan melanggar konstitusi.
Yang tidak menjunjung tinggi etika politik, tidak berdisiplin, dan melakukan hal-hal yang bertentangan dengan ideologi partai.
Serta melakukan pelanggaran konstitusi dan demokrasi.
Rakernas 5 partai menyampaikan permintaan maaf kepada seluruh rakyat Indonesia.
Rakernas 5 PDIP memang menjadi ajang partai pimpinan Megawati Soekarnoputri untuk mengoreksi kebijakan pemerintahan Presiden Jokowi.
Dalam pidato politiknya, Megawati Soekarnoputri menyampaikan sejumlah kritikan terhadap pemerintahan Jokowi.
Mulai dari soal utang negara hingga kemunduran demokrasi.
Megawati juga menyoroti penyelenggaraan pemilu 2024 yang dinilai penuh kecurangan dan sebagai yang terburuk sepanjang sejarah.
Pemilu ini sering dinyatakan sebagai pemilu loh paling buruk dalam sejarah demokrasi loh.
Pernyataan ini banyak disuarakan oleh para akademisi, para tokoh masyarakat sipil, guru besar, hingga seniman, budayawan.
Pemilu presiden dilaksanakan secara langsung, seluruh asumsi yang ada saat itu berangkat dari hipotesis bahwa kecurangan yang
Sistematis dan masif mestinya tidak akan mungkin terjadi.
Namun seluruh asumsi tersebut ternyata terbukti itu bisa dijungkir balikan.
Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional TKN Prabowo Gibran, Sylvester Matutina, mengkritik sikap PDIP yang menganggap pemilu 2024 merupakan yang terburuk sepanjang sejarah.
Silfester mengingatkan PDIP soal pendidikan politik bangsa dengan tidak membuat
Opini yang memprovokasi.
Ini fakta ya, jadi jangan membuat opini yang akhirnya mirip seperti provokator, mengadu domba, dan juga sangat kasihan ya.
Maksudnya sekelas Ibu Mega juga seorang negarawan, harusnya ibu pemersatu bangsa.
Kok akhirnya pernyataan-pernyataannya itu seperti orang.
Kala yang sedang kalap gitu loh, dan tidak bisa move on, dan tidak satria gitu loh.
Jadi kita melihat pernyataan ini seperti ya kalau faktor usia sih memang mungkin Bu Mega lagi lucu-lucunya ya kata kalau orang-orang di TikTok itu ya.
Rakernas 5 PDIP kemarin merekomendasikan pengambilan keputusan sikap politik PDIP diserahkan kepada Ketua Umum Megawati Soekarnoputri.
Meski demikian, Megawati Soekarnoputri belum mau menentukan sikap politik partainya kepada pemerintah Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Dan meminta kadernya lebih fokus menghadapi Pilkada 2024. Tim Liputan Kompas TV.